Mantan staf khusus ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo, Joice Triatman disebut meminta Kementan mendanai 13.000 paket sembako.
Permintaan tersebut disampaikan kepada mantan Sekjen Kementan Kasdi Subagio.
Menurut saksi, yaitu Kabag Umum Ditjen Perkebunan Kementan Sukim Supandi, penyediaan 13.000 paket sembako dibagi ke para pejabat eselon 1 Kementan.
Saksi menyebut setiap paket sembako senilai 150.000 hingga total uang yang dikumpulkan mencapai 2 miliar rupiah.
Meski staf khusus SYL Joice Triatman merupakan kader partai, saksi mengaku tidak mengetahui kaitan sembako tersebut dengan kepentingan partai politik.